Setia Novanto resmi menjadi tahanan KPK setelah dijemput dari RSCM pada Minggu malam.
Setia Novanto akan menghuni rumah tahanan kelas 1 Jakarta Timur cabang KPK.
Ya, lantas seperti apakah Hotel Prodeo yang akan ditempati Setya Novanto?
Koresponden Maria Sarjana akan menunjukkan isi dan fasilitas rutan kelas 1 Rumah Tahanan Jakarta Timur cabang KPK.
Yang diresmikan 6 Oktober lalu.
Ya, beginilah situasi di ruang tunggu Rumah Tahanan Kelas 1 Jakarta Timur Cabang KPK.
Saya ingin mengajak Anda untuk mengetahui seperti apa sebetulnya isi dari rumah tahanan.
Yang kemudian nantinya akan dihuni oleh para koruptor atau para pencuri uang negara lebih tepatnya.
Saya mengajak Anda untuk masuk ke dalam sel-sel yang nantinya akan dihuni oleh mereka.
Di sini ada 13 sel atau 13 ruang tahanan yang akan digunakan atau dihuni oleh para koruptor ini nantinya.
Ada juga ruang isolasi saya ingin menunjukkan kepada Anda saat ini.
Yang baru saja diresmikan hari ini oleh pimpinan KPK Agus Raharjo.
Dan ini adalah sel isolasi pria yang akan dihuni oleh para tahanan nantinya.
Namun sel isolasi seperti juga judulnya bahwa sel ini akan hanya ada satu tempat tidur saja.
Seperti ini, dengan kasur busa, dengan bantal yang memang masih baru karena memang rumah tahanan ini baru saja jadi.
Atau bangunannya baru jadi dan belum.
Ada penghuninya hingga hari ini. Dan ini adalah kamar mandi yang langsung terhubung dengan kamar.
Ruangan isolasi ini hanya dihuni nantinya oleh satu orang tahanan saja.
Dan tahanan ini tentunya adalah tahanan khusus yang memiliki sesuatu informasi yang dianggap penting bagi Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ya, inilah ruang poliklinik yang ada di Rumah Tahanan Jakarta Timur, cabang KPK.
Anda bisa melihat fasilitasnya sudah cukup lengkap dan cukup memadai seperti poliklinik ataupun puskesmas pada umumnya.
Ya, dan ini adalah salah satu tempat terbuka yang nantinya diperuntukkan bagi para tahanan.
Ini adalah ruangan olahraga.
Anda bisa melihat bagaimana ruangan olahraga yang memang tidak terlalu besar karena memang
Lahan untuk rumah tahanan KPK sendiri memang tidak begitu besar karena berada juga di belakang gedung Komisi Pemberantasan Korupsi atau Gedung Merah Putih di Rasuna Said, Jakarta Selatan.
Ya, meskipun dilengkapi dengan berbagai fasilitas, tetapi tinggal di ruangan seperti ini cukup menyesakan.
Sehingga artinya jika Anda memang tidak ingin tinggal di rumah tahanan kelas 1 Jakarta Timur cabang KPK, artinya Anda harus jauh-jauh dari kata korupsi.
Maria Sarjana, Jakarta.